Dan kita akan menuju ke Jambi, di mana sudah bergabung bersama kita hari ini keluarga dari almarhum Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Sudah ada ayahanda dari almarhum Brigadir Yosua, Bapak Samuel Simanjuntak.
Selamat siang Pak Samuel, bisa mendengar suara kami?
Baik, Bapak Samuel Hutabarat, apa kabar Bapak?
Sehat, baik. Pak Samuel, langsung saja, hari ini sudah dibacakan sidang nota pembelaan atau pledoi dari dua terdakwa.
Di mana sebelumnya sudah ada tiga pledoi yang dibacakan dari terdakwa kasus pembunuhan ini.
Bagaimana kemudian Pak Samuel tanggapan Anda mengenai pembelaan dari Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati?
Yang pertama saya tanggap soal pembelaan yang dibacakan oleh.
Dari awal saya perhatikan dia dari penampilannya sangat berbeda kali ini.
Dia sangat mengikat rambutnya ke belakang untuk mengambil simpati oleh majelis hakim.
Yang kedua, dalam pembelaannya itu dia selalu menyebutkan diri.
Di situlah nampak kemunafikan dia.
Dia minta maaf dengan anak-anaknya.
Bagaimana dengan kami ini?
Yang sudah begitu cabut nyawa anak kami.
Yang kami yang tidak bisa bertemu dengan anak kami selama ini.
Jadi makanya saya bilang itu dalam pembelaan dirinya ini adalah pembelaan yang munafik.
Yang kedua saya tanggapi soal Ferdy Sambo.
Kemarin memang Ferdy Sambo sudah membacakan nota pembelaannya yang dibuat sendiri.
Jadi dalam pembelaan.
Yang pertama sekali yang saya perhatikan.
Dia membeberkan prestasi-prestasi dia di kepolisian.
Dan pangkat dia terakhir.
Lamanya dia bekerja sebagai katanya 28 tahun.
Berarti dia sudah sangat berpengalaman di kepolisian.
Oleh karena itu yang saya ambil dari keterangan pembelaan dia.
Dia selaku seorang.
Ataupun jenderal berbintang dua.
Dia mengambil kesimpulan.
Harus cukup berhati-hati.
Dan pemikiran yang sangat jernih.
Jadi ini tidak seimbang dengan pangkat.
Pengalaman dia di ngambil kesimpulan.
Oleh karena itu.
Memamerkan kemunafikannya sendiri.
Dalam pembacaan pledoi ini, Pak,
Jika kita berbicara mengenai
Permintaan maaf begitu.
Baik tadi hari ini.
Terdakwa Putri Candrawati.
Dan sebelumnya juga ada.
Kepada beberapa pihak.
Termasuk terhadap keluarga Bapak.
Selaku orang tua dari.
Bagaimana kemudian tanggapannya, Pak?
Tanggapan kami soal permintaan maafan.
Cendrawati itu adalah formalitas dia sendiri.
Sebenarnya itu kemunafikan dia.
Kalau memang dia betul-betul.
Ataupun memang dia seorang perempuan.
Yang mempunyai anak.
Dari awal dia mencegah ini bisa.
Bisa dia mencegah ini.
Seminimal mungkin terhadap suaminya.
Tapi malah dia.
Jadi oleh karena itu.
Permintaan maafan itu adalah kemunafikan juga itu.
Begitu juga si Sambo.
Berminta makan itu munafik semua itu.
Mahal itu untuk cuci tangan itu.
Oke.
Cuci tangan di sini maksudnya seperti apa, Pak?
Boleh dijelaskan lebih lanjut?
Untuk menutupi kesalahan dia.
Maaf dengan kami orang tua almarhum.
Kami membaca di sini bahwa.
Almarhum Yosua Huta Barat ini.
Menjadi ajudan bagi keluarga Sambo.
Itu sejak tahun 2000.
Mungkin bisa dibagikan sedikit, Pak Samuel.
Selama bertugas seperti apa?
Relasi atau hubungan.
Antara putra Bapak.
Yosua dengan keluarga dari Verdi Sambo sendiri?
Yang Bapak ketahui?
Yang kami dengar selama ini.
Dari almarhum kita.
Apalagi cerita melalui WA atau.
Depok. Secara langsung kami ke Jakarta.
Belum pernah bertemu.
Dengan keluarga Ferdy Sambo.
Jadi anak kami ini semasa hidup.
Jangankan di Jakarta.
Waktu di Jambi pun dia bertugas.
Anak ini tidak mau ini menceritakan.
Hal yang penting di pekerjaannya.
Apalagi terhadap atasan.
Begitu juga di Jakarta.
Dia menceritakan hal-hal yang baik terus.
Dia tidak mau.
Ini jadi suatu beban pikiran.
Baik, berarti selama ini.
Almarhum Yosua selalu menceritakan.
Hal-hal baik begitu ya, Pak.
Dan menjadi ajudan bagi keluarga Ferdy Sambo.
Seperti itu ya Pak Samuel?
Lalu ini juga terkait dengan.
Tuduhan atau tudingan.
Oleh terdakwa Putri Candrawathi.
Tadi juga dibacakan.
Begitu dalam pledoi.
Di mana ia mengaku.
Dan juga penganiayaan dari Yosua.
Bagaimana Bapak menanggapi hal ini?
Inilah yang sangat kami sayangkan.
Dari Duren 3 pun.
Orang itu sudah membangun.
Dari datang oleh polisi.
Berpindah ke Magelang.
Kalau memang di Magelang.
Kenapa tidak dilapor polisi?
Kenapa tidak divisum?
Bahwa di sana itu ada pemerkosaan.
Itu adalah seorang.
Kadif Propam pada saat.
Putri itu adalah.
Malah orang itu seharusnya.
Yang lebih jalur hukum.
Daripada kami ini.
Jangan membangun asumsi.
Orang yang sudah mati.
Sedangkan fitnah sama orang yang
Lebih kejam daripada pembunuhan.
Apalagi ini yang sudah mati.
Boleh dibilang di Magelang itu.
Tidak ada laporan polisi.
Tidak ada bukti.
Hanya mengandalkan saksi sana, saksi.
Pak Samuel dan keluarga.
Bahkan kami juga mengikuti.
Dari awal, Pak.
Di mana nanti keadilan.
Akan bisa tercapai.
Nanti seperti apa?
Harapan kami terhadap
Dakwaan yang dibacakan.
Jaksa penuntut umum.
Kasus adalah.
340.
Soal pembunuhan berencana.
Kami sangat berharap.
Maju.
majelis hasil yang mulia
Dia.
Apalagi si Ferdy Sambo, si Putri.
apalagi si perdesaan musik putri
Bapak Samuel Hutabarat.
Sudah meluangkan waktu.
Untuk Pak Samuel.
Tetap tegar dan kuat.